Akibat jembatan penghubung di dua kecamatan putus,
Warga Lumajang terpaksa menyeberangi sungai sedalam 1 meter.
Mereka juga terpaksa mengeluarkan ongkos tambahan.
Untuk membayar jasa menyeberangkan motor.
Dengan menggunakan kayu, warga yang menyediakan layanan jasa panggul ini.
Bersama-sama mengangkut motor ke seberang sungai.
Warga terpaksa menyeberangi sungai sedalam 1 meter tersebut.
Karena jembatan Regoyo terputus.
Jembatan sepanjang 5 meter yang menghubungkan Kecamatan Pasirian
Dan Tempur Sari ini terputus akibat abrasi pantai Tempur Sari.
Beton jembatan dan aspal jalan ambrol ke dasar sungai.
Meski harus membayar Rp10.000 hingga Rp15.000 untuk jasa panggul motor,
Warga rela asalkan bisa lebih cepat sampai di kecamatan sebelah.
Karena untuk mempercepat waktu juga.
Terus kalau muter lewat Kalibening kan jauh, Mas.
Jadi walaupun sulit tetap lewat sini.
Ya kalau apa itu pagi tadi masih 1 meter lebih, Mas.
Jadi segini, Mas.
Ya kepinginnya sih pemerintah tahulah keadaan masyarakat di sekitar sini.
Untuk apa itu jalan alternatifnya kan pada rusak semua.
Warga yang enggan menyeberangi sungai terpaksa harus memutar melewati Jalan Raya Pronojiwo.
Yang membutuhkan waktu 4 jam perjalanan.
Selain jembatan Regoyo, jembatan di Watu Gede juga
Akibatnya 7 desa di Kecamatan Tempursari terisolir dari akses utama menuju Kota Lumajang.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Lumajang segera memperbaiki jembatan.
Agar tidak mengganggu aktivitas warga sehari-hari.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.